Seperti yang dijelaskan oleh dokter ahli onkologi yang mendalami soal kanker.
Dr. Edi Setiawan Tehuteru.
Kanker darah diklasifikasikan menjadi tiga jenis.
Yakni leukemia, limfoma, dan myeloma.
Kanker darah ini disebabkan salah satunya karena sumsum tulangnya.
Tidak mampu memproduksi sel darah merah yang cukup.
Dan trombosit untuk memasok kebutuhan tubuh.
Karena itu letih, lesu, sesak nafas.
Sering mengalami pendarahan seperti mimisan.
Gusi berdarah hingga memar menjadi salah satu gejala awal kanker darah.
Kalau dewasa pada umumnya adalah pola hidup.
Apakah seseorang mempunyai pola hidup yang baik atau tidak baik?
Itulah yang menentukan apakah seorang dewasa itu terkena kanker atau tidak.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.